Kalau ayahnya itu kan masih hidup.
Ternyata emang benar kalau Ayu sudah meninggal, Bi.
Mimi mau cerita semuanya sama Dewi, Mai.
Tapi Dewi keburu lari.
Bibi nggak tahu apa jadinya kalau.
Kalau Dewi sampai tahu kejadian yang sebenarnya.
Dewi pasti tambah marah sama Bibi.
Bibi.
Bapak Dewi masih hidup.
Kecil sampai sekarang.
Dewi, tunggu Ibu, Dewi.
Dwi, dengerin dulu penjelasan ibu kamu.
Jangan pergi begini, Nak.
Enggak. Dewi udah nggak percaya sama ibu.
Ibu udah bohongin Dewi bertahun-tahun.
Ibu bilang kalau Bapak udah meninggal.
Ternyata masih hidup.
Terus ibu nggak pernah cerita kalau Dewi punya kembaran.
Bertahun-tahun Ibu bohongin Dewi.
Bibi.
Dewi.
Bener.
Sakit.
Dengerin Maria, Mi.
Ya ampun, Bu.
Bu, Ibu kenapa, Bu?
Udah deh, Kang Gustaf.
Ini semua tuh gara-gara Akang, tau gak?
Kakak tuh emang tukang bikin kacau.
Gustaf nggak tahu kalau jadinya kayak gini, Bu.
Kalau tahu gini, Gustaf nggak kasih fotonya ke Dewi, Bu.
Udah deh, Kang.
Ini semua tuh gara-gara Akang.
Akang jangan pernah nemuin kita lagi.
Kok malah gua sih yang kena?
Mau bertemu dengan siapa,

Aja Mas selama ini.
Aku dapat berita.
Katanya Mas dan Mbak Tari sudah meninggal karena kecelakaan pesawat.
Ceritanya sangat panjang, Rima.
Yang pasti aku berhasil selamat dari kecelakaan itu.
Meskipun akibat kecelakaan itu.
Ingatanku sedikit terganggu.
Aku gak tahu kehidupan aku.
Aku nggak tahu keluargaku, anakku.
Bahkan aku juga nggak tahu namaku sendiri.
Aku bahkan sempat menikah dengan wanita lain.
Tapi sekarang ingatanku udah pulih.
Dan aku ingin ketemu dengan Sita.
Beberapa bulan yang lalu.
Sita nggak mungkin meninggal.
Ya Allah, Dewi ke mana ya, belum pulang juga sampai sekarang.
Jangan Dewi marah beneran sama aku.
Ya Allah, mana si Dewi?
Bibi ngapain sendirian di luar?
Bibi nunggu Dewi, Mai.
Dewi belum pulang juga sampai sekarang.
Bi, Bibi kalau mau tunggu di dalam aja ya sama Maya.
Jangan di luar sendirian kayak gini, Bi.
Takut terjadi apa-apa sama Dewi.
Bi, Bibi tenang aja ya.
Gak akan terjadi apa-apa kok sama Teh Dewi.
Sebenarnya ayahnya Teh Dewi itu sudah meninggal atau belum sih?
Berarti dia itu calon mertuanya Andre dong.
Mamanya Andre pernah cerita ke Bibi, Mai.
Kalau kedua orang tua Sita telah meninggal dalam kecelakaan pesawat.
Itu artinya ayah kandung Dewi juga ikut meninggal.
Kejadian itu terjadi waktu Sita masih kecil.
Jauh sebelum Sita meninggal.
Innalillahi wa inna.
Kalau Teh Dewi tahu, gimana ya, Bi?
Pasti sekarang Teh Dewi kira kalau ayahnya itu kan masih hidup.
Ternyata emang benar kalau Ayah sudah meninggal, Bi.
Ini mau cerita semuanya sama Dewi, Mai.
Tapi Dewi keburu lari.
Bibi nggak tahu.
Nggak tahu apa jadinya kalau.
Kalau Dewi sampai tahu kejadian yang sebenarnya.
Dewi pasti tambah marah sama Bibi.
Bi.
Bibi tenang ya.
Dewi bukan orang seperti itu.
Kalau Teh Dewi sekarang udah tenang.
Dia pasti ntar balik lagi kok, Bi.
Teh Dewi nggak mungkin lama marah-marah sama Bibi.
Bibi istirahat aja ya, Bi ya.
Udah, Bi, Bibi jangan nangis lagi.
Dewi nggak percaya ibu bisa kayak gitu.
Hai, lagi pada main apa? Aku boleh ikutan nggak?
Jangan dekat-dekat anak haram, gak boleh yang nemenin.
Anak haram itu kan kotor, mainnya sama lumpur aja sana.
Aku bukan anak haram.
Iya, kamu anak haram.
Buktinya kamu nggak punya apa-apa.
Aku punya bapak, tapi bapakku udah meninggal.
Bohong. Kalau bapakmu meninggal, di mana makamnya?
Sana orang-orang pergi.
Kagak ada yang mau main sama kamu anak haram.
Lagi.
Ayo cerita sama ibu, ayo cerita sama ibu.
Bu, Dewi bukan anak haram kan, Bu?
Enggak kan, Bu Dewi punya bapak kan? Dewi punya bapak.
Teman-teman Dewi bilang kalau Dewi anak haram.
soalnya dewi gak punya bapak

Enggak, Wi, enggak.
Dewi punya bapak, tapi bapak kamu sudah meninggal, Nak.
Ibu bohong. Kalau bapak udah meninggal, mana kuburannya, Bu?
Dengarkan ibu, Nak.
Kuburan bapak kamu nggak ada di sini.
Kuburan bapak kamu tuh jauh.
Papa kamu benar-benar sudah meninggal, Wi. Sudah meninggal.
Jadi kamu gak usah tanyakan lagi hal itu ya, nak.
Bu, Dewi malu di.
dewi malu bu
Dewi malu, Bu. Enggak, sayang, enggak, Dewi bukan anak haram. Dewi malu dibilang anak haram, Bu. Dewi malu.
Sayang, Dewi pegang ini ya. Kamu pegang ini. Sini, sini, sini.
Kamu pegang cincin ini.
Bapak yakin suatu saat nanti kita pasti akan ketemu lagi.
Berarti perasaan Dewi itu benar. Bapak masih hidup.
Dewi harus cari Bapak. Dewi harus ketemu sama Bapak. Waktu bergulir.